Pemerintah Arab Saudi kembali membuka ibadah umroh untuk jemaah asal Indonesia.
Dan hal ini disampaikan oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi pada 9 Oktober lalu.
Kedutaan telah menerima informasi dari pihak berkompeten di Kerajaan Saudi Arabia.
Perihal pengaturan dimulainya kembali pelaksanaan umrah bagi jamaah umrah Indonesia.
Begitulah kabar baik yang diumumkan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi pada 9 Oktober 2019.
Usai Kedutaan Besar Arab Saudi di Jakarta mengirim nota diplomatik pada 8 Oktober.
Sementara itu, Direktur Jenderal Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama Hilman Latief mengatakan,
Bahwa Kementerian Agama akan terus berkomunikasi dengan Kementerian Luar Negeri dan juga Kementerian Kesehatan.
Untuk membahas teknis pelaksanaan umroh bagi jamaah Indonesia.
Terkait teknis karantina dan juga keperluan vaksin booster untuk jamaah Indonesia.
Nah, dari Kementerian Agama, khususnya di Direktorat Jenderal Penyelenggaraan Haji dan Umroh,
Tentu kita tetap berkomunikasi dengan Kementerian Luar Negeri maupun Kemenkes.
Dalam rangka penyiapan teknis apa yang harus kita tindak lanjuti.
Kabar baik ini juga menjadi angin segar bagi para pengusaha travel haji dan umroh di Indonesia.
sekretaris jenderal penyelenggaraan haji dan umroh di indonesia
sekretaris jenderal penyelenggaraan haji dan umroh di indonesia

Nanti akan ada penyesuaian harga jika umroh akan dibuka bagi jamaah Indonesia.
Lumayan signifikan ya. Artinya karena ketika biasanya bis kita isi satu bis bisa 45,
Sekarang hanya setengahnya, otomatis sudah akan ada efek terhadap faktor biaya.
Kemudian PCR yang berkali-kali itu juga kan biaya juga. Belum lagi dengan adanya karantina.
Kalau memang pemerintah jadi selama 5 atau 8 hari itu juga akan memakan biaya.
Saat ini komite khusus di Kerajaan Saudi Arabia sedang bekerja guna meminimalisir segala hambatan.
Yang menghalangi kemungkinan jamaah asal Indonesia untuk melakukan ibadah umroh.
Reza Siregar, Angga Cita Kesuma, Jakarta.